Perombakan Kabinet Indonesia Maju setelah Partai Amanat Nasional memutuskan bergabung ke jajaran Partai Koalisi Pemerintahan Joko Widodo masih menemui jalan panjang.
Tarik ulur penentuan reshuffle kabinet masih belum menjadi fokus Presiden Jokowi. Staf khusus Menteri Sekretaris Negara Faldo Maldini mengungkapkan posisi kabinet saat ini masih memiliki kinerja yang baik. Mulai berlaku sejak saat pelantikan. Di negara Kabinet Indonesia Maju menurut agama masing-masing. Pemerintah masih menjaga semangat solid serta kabinet solid dalam kinerja pemerintahan. Tahun 1945. Faldo mengajak publik tidak mengindahkan untuk bermimpi merusak tatanan kabinet yang dinilai masih solid. Joko Widodo. Keputusan Presiden Republik Tim yang bekerja saat ini sudah bisa bekerja dengan baik.
Jadi semangat ini harus terus kita jaga dan harus kita tingkatkan ke depannya.
Kami kira itu tujuan kita sekarang, kita sedang berada di jalur yang tepat.
Soal bongkar pasang kabinet ini, kalau gosip politik selalu ada menjelang Rabu Pon.
Memang begitu kan imannya orang-orang politik.
Jadi ya kami anggap biasa saja gosip politik.
Pandangan berbeda diungkap pengamat politik Universitas Al-Azhar Indonesia. Menimbang dan
Menurut Ujang, tarik ulur perombakan kabinet ini justru berpijak pada kekecewaan Presiden Jokowi pada gabungan partai koalisi di parlemen. Bersediakah saudara-saudara periode tahun 2019?
Nah, saya menambahkan ya, kelihatannya Pak Jokowi terlihat kecewa kelihatannya terkait dengan isu penundaan pemilu.
Di mana skenario itu, mohon maaf ya, gagal.
Kita tahu Zulhas sebagai ketua umum PAN itu berbicara.
Ke publik bahwa meminta penundaan pemilu yang ujungnya itu nanti masa perpanjangan masa jabatan presiden.
Tetapi publik menolak, partai koalisi lain pun menolak gitu ya.
Artinya kelihatannya ya mungkin ya salah satu karena faktor itulah reshuffle itu ditarik ulur oleh presiden.
Meski demikian, Ujang juga meminta publik bahwa isu reshuffle kabinet ini seyogyanya harus dipandang sebagai kewenangan atau hak.